Puluhan pendukung Basuki Tjahaja Purnama atau Ahok kembali mendatangi Pengadilan Tinggi Jakarta di Cempaka Putih.
Ya, ini mereka masih terus menuntut Gubernur DKI Jakarta nonaktif itu dapat dibebaskan oleh pihak pengadilan.
Belum adanya jawaban dari pihak Pengadilan Negeri Jakarta Utara mengenai pengajuan penangguhan penahanan Ahok.
Membuat sejumlah pendukung kembali menggelar aksinya.
Adapun pihak Pengadilan Tinggi menerima 3 orang perwakilan pengunjuk rasa yang berbekal 3.338 fotokopi KTP. Kita mengantarkan amanat teman-teman untuk memberikan jaminan penahanan.
Teman-teman dari seluruh Indonesia, sebagian juga ada dari luar negeri, yang dikumpulkan selama seminggu ini. Sudah terkumpul berapa? Realnya udah sampai 6 ribuan, tapi yang berhasil kita verifikasi.
Itu ada di tanda terima.
Jadi tadi saya udah tanya ke bagian humas, boleh apa nggak disusulin, mereka welcome.
Jadi mungkin hari Kamis atau Jumat depan kalau nggak libur akan ditambah.